Dan hari ketiga pasca gempa Lombok, Masjid Jamiul Jamaah menjadi fokus evakuasi karena beberapa warga diduga terperangkap sejak peristiwa terjadi Minggu 5 Agustus lalu.
Evakuasi yang telah dilaksanakan sejak Selasa pagi akhirnya bisa mengevakuasi satu jenazah.
Warga yang selamat berhasil menyelamatkan diri di detik-detik terakhir sebelum masjid roboh.
Seorang warga yang selamat, Anwar Murad, bercerita tentang upayanya melarikan diri dari guncangan pertama gempa.
Anwar dengan tiga temannya yang sedang melaksanakan ibadah salat Isya merasakan gempa sesaat setelah salat dimulai.
Pada guncangan pertama, mereka segera berlindung ke kubah masjid selama kurang lebih 1 jam dan akhirnya keluar sesaat sebelum masjid roboh rata dengan tanah.

Tempat sebelah sana. Setelah sampai di sana sudah saya ketemu empat orang ini, saya pegang dah Pak Sarapudin namanya.
Nah, jadi di situ setelah itu.
Adakan masih dan ini sudah bergetar ini gempa ini, jadi tinggal kita nunggu saat di mana ada berhentinya sebentar.
Ada berhentinya sebentar atau 3 menit atau 2 menit itu kita belum tahu kan menitnya.
Jadi lari teman saya yang tiga.
Jadi dia tuh tidak bisa ada selamatkan saya.
Nah, gitu ceritanya dulu ya.
Jadi setelah itu saya ikut jalan pelan-pelan.
Sampai saya sampai luar.
Nah, di situlah terjadi roboh semuanya ini.